Ya, memang sejak masuk rumah tahanan kelas 1 Surabaya di Medaeng Waru, Sidoarjo, Kamis malam,
Kondisi Dahlan Iskan, tersangka kasus dugaan korupsi penjualan aset pemerintah Provinsi Jawa Timur, masih stabil.
Namun Dahlan ditempatkan di ruang poliklinik di area rutan untuk sementara waktu.
Menurut Kepala Rutan Jumadi, ada beberapa kondisi kesehatan Dahlan Iskan yang butuh penanganan khusus.
Namun Jumadi tidak menjelaskan kondisi kesehatan Dahlan.
Lebih detail lagi, mantan Menteri BUMN ini mendekam di Rutan Kelas 1 Khusus Surabaya di Medaeng Waru, Sidoarjo.
Sejak masukan Rutan Medaeng belum ada keluarga Dahlan yang menjenguk hingga Jumat pagi.
Meski kondisi kesehatan Dahlan punya catatan khusus, Kepala Rutan menjamin tidak ada perlakuan khusus terhadap Dahlan Iskan.
Laporan dari bagian balai perawatan dan tadi kita setelah upacara juga ngelihat sepintas ada ini. Sana.
Pagi ini kondisi secara umum ya, kondisi secara umum stabil karena tadi malam masuk sekitar jam 8 kurang 10 aku masuk ke sini.
Sudah kita periksa tim dokter kita, dokter Rutan, dan juga ada dokter dari Kejaksaan juga hadir, dan juga ada dokter pribadinya Pak Dahlan, jadi semua meriksa.
Untuk mengetahui perkembangan terkini, kami akan terhubung dengan koresponden kami, ada Wida Subianto yang saat ini ada di Surabaya.
Jawa Timur. Wida, sebelum saya akan tanya mengenai bagaimana perkembangan kasusnya, penyidikannya, saya ingin tahu apakah Dahlan Iskan hari ini masih tinggal di poliklinik dan sampai seberapa lama kemudian Dahlan Iskan ini akan mendapatkan perlakuan khusus karena masalah kesehatan ini.
Ya, sore Budi, jadi memang kalau informasi yang kami dapatkan hingga Jumat siang tadi, Dahlan Iskan memang masih menempati di Poliklinik Rutan Medaeng di Waru Sidoarjo. Hal ini dikarenakan memang terkait dengan kesehatan Dahlan Iskan hati di Cina. Sementara itu seharusnya memang
Dahlan Iskan ini menempati Blok H di dalam Rutan Medaeng, di mana Blok H ini merupakan kawasan untuk penahanan bagi kasus terkait dengan tindak pidana korupsi.
Sampai kapan Dahlan Iskan akan tetap tinggal di Poliklinik Rutan Medaeng ini tentu saja berdasarkan dari pengamatan dokter rutan yang terus berjaga di sana.
Ada fasilitas khusus mungkin yang disediakan oleh Rutan atau Kementerian Hukum dan HAM untuk memfasilitasi kesehatan Dahlan Iskan yang memang khusus ini?
Sejauh ini tidak ada yang dinyatakan oleh pihak pengelola Rutan Medaeng menyatakan tidak ada perlakuan khusus.
Kalau memang ada, ini hanya terkait masalah kesehatan saja karena memang proses transplantasi hati ini untuk perawatan, kemudian juga untuk konsumsi.
Ini juga memang tidak seperti.